Mama sehat, Din.
Kamu tetap pada ucapan kamu ini.
Apakah ini firasat?
Jangan pisahkan mereka ya Allah.
Saya.
Sama mama yuk.
Hati-hati ada dedenya.
Ya, enggak kok. Hati-hati ya.
Rena dulu itu.
Itu pasti. Coba. Maaf, maaf. Oh, udah minum nak.
Makasih ya.
Yaudah yuk, udah sore.
Saya keluar sebentar ya.
Ketemu Angga. Kamu gak capek?
Enggak lah, cuma sebentar aja kok.
Nanti juga saya balik.
Ya udah, hati-hati ya.
Kok lapar ya?
Ke dapur ah, bikin susu.
Eh, itu sepatu mama.
Iya, ini Kiki mau bersihin sepatunya ibu.
Oh iya, banyak tanahnya.
Emang dari mana sih Mama?
Ibu Rosa kan habis dari makam, Mbak.
Kiki ke belakang dulu ya.
Permisi, Mbak Andin.
Maaf, pasti dari makam Papa Hartawan.
Sampai mama ke-trigger terus beberapa hari ini.
Apa ini ada hubungannya sama sifat Mas Al?
Yang tiba-tiba jadi perhatian banget seharian ini.
Sekarang lagi di ruangan ICU.

Tenang aja, Sa.
Neneng tahu kok kalau Elsa sekarang kerjanya jadi detektif.
Oke, tunggu sebentar ya.
Ada apa ya, Pak?
Suster, boleh saya masuk untuk jenguk Jessica?
Bapak hari ini sudah bawa orang masuk ke dalam 4 kali.
Di ICU bukan cuma Jessica.
Bapak sudah mengganggu pasien lain, Pak.
Iya, jadi gini, Sus.
Saya ini ngebawa temennya Jessica buat nge-support.
Supaya Jessica cepat sembuh, cepat sadar.
Dan mereka ini datang dari jauh, Sus.
Oke, makasih ya, Sus.
Kalian tolong jaga di sini.
Pak, Nino kan lagi bermasalah sama matanya.
Lebih baik urusan Elsa.
Kita aja dulu yang handle deh.
Tanya Elsa di mana.
Minum susu ya.
Iya, Keisha.
Iya, Keisha.
Udah ya.
Yaudah, yaudah kita ganti ya.
Kita ganti popok lagi ya.
Udah gak usah nangis ya sayang ya.
Udah, udah sayang ya.
Kita ganti dulu ya.
Bentar, bentar sayang.
Gimana? Kamu udah pikirin belum?
Kamu bisa kirim alamat kamu sekarang kan ke tante?
Aduh tante, nanti dulu ya.
Ini saya lagi sibuk ngurusin Keisha ya, Tante ya.
Ya sayang, udah gak usah nangis lagi.
Ini Ricky bilang katanya dia lagi sibuk ngurusin Keisha.
Terus tadi mama dengar juga suara bayi nangis nangis sih.
Kenapa Ricky yang ngurusin Keisha?
Ya nggak tahu ya Elsa ke mana.
Jangan bosen ya.
Neneng datang lagi nih.
Tapi Neneng gak sendiri.
Neneng sama Melisa.
Tapi dia lagi jadi detektif.
Jess, ini saya, Jess.
Kamu masih ingat saya?

Boleh ya sekarang.
Ceritain ke Jesse tentang.
Indah kalian.
Waktu kita senam pagi sama-sama itu.
Ntar olahraganya santai aja, jangan capek-capek ya.
Soalnya kalau kena matahari langsung tuh bahaya.
Ntar kulit kamu bisa kebakar.
Kan Jessy yang paling ngerti tuh tentang kecantikan.
Nah, karena Jessy makanya Neneng gak gosong.
Jessy selalu suruh Neneng pakai sunblock.
Kamu masih inget gak?
Waktu saya ulang tahun.
Kamu sama Neneng bawa kue buat saya.
Selamat ulang tahun.
Saya.
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun
Kamu sadar ya?
Kita berdua sayang sama kamu loh, Jess.
Kamu bangun ya.
Jessy, kamu baik banget loh sama saya, Jess.
Neneng kangen loh sama Jessy.
Waktu kita main di kebun pinus.
Ketemuan sama opa.
Ketemuan sama pacar Neneng yang opa Korea KW.
Kotor.
Benci diri aku.
Aku benci diri aku.
Aku gak suka.
Aku benci.
Jess, kamu kenapa nangis, Jess?
Kamu jangan nangis ya.
Neneng juga sayang sama Jessy.
Kita udah gak sabar pengen main makeup makeupan sama kamu.
Sampai kapan tidur?
Pak, waktunya sudah habis, tolong keluar ya.
Maaf Sus, boleh kami dapat waktu sebentar lagi?
Jangan paksa Jesse untuk sadar.
Kalau kondisi Jesse menurun, nanti Bapak juga yang menyesal.
Tapi kan Jessy belum bangun.
Bangun dong, Jess.
Sadar ya, kamu semangat ya.
Kamu gak boleh kayak gini, bangun ya.
Kita sedih loh, Jess.
Kita udah kumpul loh, Jess, buat kamu.
Saya nggak mau kamu kayak begini, Jess.
Masih bangun nih.
Bangun.
Sih. Semangat ya kamu dengerin saya.
Denger, kamu denger saya ya.
Ntar dulu dong, Sus.
Ini kan belum bangun.
Dengerin saya ya, kamu harus bangun ya.
kita disini jangan kemana mana

cukup ya ayo keluar
Jessy bangun ya.
Bangun dong, Jess. Jess.
Anak kita di sini gak sih? Mbak.
Kita tunggu di luar aja ya sebentar.

makasih ya kalau udah sempetin dateng
Maaf.
Kalau Jessy belum sempat sadar.

Lagi.
Tidur kayak gitu aja kayak putri salju.
Tapi saya sedih.
Ngeliat Jessy kayak gini.
Saya lebih senang lihat dia kayak biasanya.
Tangannya Jessy gerak.
Itu jarinya gerak.
Itu jari Jessy gerak.
Oh iya, jari tangannya gerak.
Suster, jari tangan anak saya gerak itu.
Saya cek dulu sama dokter, Bapak tunggu di sini.
Mbak Jessy.
Dia sudah mulai mendengar.
Matanya sudah merespon.
ya jadi tadi

11.
Ya, jadi tadi.
Nyokap lu cerita itu sama gue.
Setelah gue dengar semua itu.
Gue ngerasa ada sesuatu yang benar-benar mengganjal pikiran gue.

Mengenai Om Irfan.
Om.
Udah tau apa belum?
Kalau bokap lo ini.
Kalau menurut gue sih.
Kayaknya belum tahu nggak.
Karena di koran itu.
Juga disebutnya kan tabrak lari.
jadi gak ada yang tau juga bokap gua yang nabrak

Karena sampai hari ini pun juga Om Irfan gak pernah bahas.

Gue bicara.
Mengenai logika ya.
Om Irfan gak cari tahu.
Dia diam begitu aja.
Aja.
Kalau kejadian ini terjadi sama gua, keluarga.
Gua nih amit-amit ya.
Gak akan pernah tinggal diam.
Gue akan cari tahu.
Apalagi ini mengenai keluarga loh.
Dan sekarang kalau berbicara mengenai Om Irfan.
Dia bukan orang sembarangan.
dia punya power
Power.
Dia punya kekuasaan.
Panjang juga kelas gue hari ini.
Oh iya, gue mau telepon Ricky ya.
Akhirnya gue berhasil bikin Keisha tidur.
Kalau ngeliat Keisha tidur.

Rasa capek gue jadi hilang.

Kenapa belum balik ya?
Aduh, si Rafael lagi.
Kalau misalnya gak gue angkat.
Rick, lo di mana?
Kita ketemu sekarang aja yuk.
Aduh, sorry Raf, gue gak bisa.
Gue masih pemotretan soalnya.
Lo pemotretan di mana sih? Gue samperin deh.

gak bisa raff gak bisa soalnya gua masih lama
raff udah dulu ya
Raf, udah dulu ya.
Loh.
kok tadi ada suara bayi ya
Suara bayi ya?
Jangan-jangan itu bayinya Elsa.
Dia udah bohongin gue lagi.
Pandangan berbayang adalah proses ada.
Adaptasi tubuh terhadap.
Kornea baru yang dipasangkan.
Karena Pak Nino sering mengucek mata.
Iritasi, Dok? Maksudnya gimana?
Iya, Bu.
Dan untuk menghindari iritasi memburuk,
Pak Nino harus diistirahatkan dulu matanya.
Saya akan tutup.
saya akan tutup mata pak nino dengan berban

Sebaiknya 2 hari ke depan.
Pak Nino tidak melakukan aktivitas apa pun.
Apa ada kemungkinan?
Enggak kan, Dok?
Sebentar lagi saya harus ngerayain ulang tahun anak saya.
Justru ini adalah upaya kita.
Untuk mencegah hal yang buruk yang akan terjadi.

Pak Nino. Jadi dalam 2 hari ini.
Pak Nino jangan melakukan.
Dan jangan pernah mengucap.
Mata.
Alhamdulillah, Pak, Jesse sudah sadar.
Jessy udah sadar.
Ya, makasih ya, Dok, ya.
Ya Pak, tapi untuk saat ini Jesse belum bisa dibesuk.
Karena kondisinya masih lemah.
Kalau Bapak mau lihat dari depan kaca saja ya, Pak.
Oke ya, makasih, Dok.
Baiklah, kalau begitu saya permisi dulu. Ya.
Neng jadi gak sabar kalau Jessy udah bangun kayak gini.
Ya Neng, saya juga.
Juga.
Keisha nangis terus.
Asi yang lo tinggalin buat Keisha tinggal satu.
Gue takut kurang.
Kasian Keisha kalau kehausan.
Ya Allah, Keisha.
Harus pulang sekarang deh.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Ya udah, kalau mau pulang.
Makasih udah bawa dia ke sini.
Sehingga buat Jessica sadar.
Si Iqbal ini kok deket banget ya sama papanya Jesse.
Ketemu lagi ya.
Ini sudah sore, Pak.
Neneng harus segera pulang.
Orang udah bawa baju setas gede gini juga.
Tuh, Jessy udah bangun, gak mau ah.
Neneng mau di sini aja.
Mau sama Jessy.
Kita harus pulang.
Nanti lain kali saya akan coba telepon rumah sakit.
Supaya kamu dikasih izin untuk Jakarta lagi main-main.
Kalau Om beneran udah janji.
Neneng mau pulang.
Neneng sini lagi ya.
Soalnya Neneng kan udah gak sabar pengen ngobrol, pengen di make upin sama Jessy.
Neneng juga lupa.
Neneng kan mau ada show.
Di depan Raja Mesir.
Ih, tuh kan untung aja inget.
Ah, ya udah deh, kalau gitu Neneng pulang ya, Om.
Suster nanti biarin supir saya ngantar pulang ya.
Baik, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Oke, dia udah nunggu di lobi.
Mama oke kok, mama sehat Din.
Habis ziarah ke makam papa.
Ke-trigger sama masalah.
Jangan ngerasa sendirian.
Kan ada aku.
Yang selalu ada.
Mama boleh kok cerita.
Keluh kesah mama sama aku.
Aku menganggap mama seperti ibu.
Kandung aku sendiri.
Jadi.
Much, Andin. Mama sayang sekali sama kamu.
Love you too, Ma. Mama gak perlu harus cerita sekarang.
Aku juga gak maksa.
Aku cuma mau ngasih tau ke mama.
Kalau mama itu.
Punyaku Mas Al dan Rena.
Jangan disimpan sendirian ya.
Aku keluar ya.
Mama sayang sekali sama kamu.
My pleasure.